Setelah mengawali pembukaan perdagangan tahun ini di zona merah pada Rabu kemarin,
Data inflasi yang menunjukkan nilai konservatif terkendali.
Kemudian PMI Manufaktur Indonesia yang juga meningkat.
Ini diprediksikan menjadi faktor penguat IHSG trade mix to higher pada hari ini.
Kita lihat seperti apa kondisi penutupan perdagangan sesi kedua sore hari ini di tabel di belakang saya.
Kemudian Anda bisa lihat frekuensi perdagangan 388 ribu kali.
Dengan nilai transaksi mencapai sekitar 7,5 triliun rupiah.
Ini ternyata juga masih meningkat.
Dibandingkan dengan mayoritas indeks saham Asia yang saat ini masih melantai di zona merah.
Kemudian analis memprediksi pergerakan IHSG masih berada dalam support resisten di angka 6.002 hingga 6.000.
Beberapa saham sektoral juga mengalami penguatan.
Faktor sentimen global masih menjadi faktor penentu.
Sebenarnya kita tahu 12 hari belakangan ini.
Shutdown masih berlangsung di dalam tubuh pemerintahan.
Amerika Serikat, namun ada nafas segar.
Setelah dipanggilnya pimpinan Partai.
Demokrat dan juga Partai Republik ke gedung.
kemudian di dalam perjalanan ke negara

kemudian di dalam perjalanan ke negara
Konsolidasi, kemudian pemerintah.
Pemerintahan dapat berjalan kembali.
Secara optimal nantinya.
Faktor volatilitas perdagangan.
Di tubuh Amerika Serikat.
Akan bisa direduksi. Ini yang nantinya.
namun investor pun juga tetap harus waspada terhadap melemahnya ekonomi pertumbuhan
Tetap harus waspada.
Terhadap melemahnya ekonomi, pertumbuhan ekonomi di Amerika Serikat.
ini dikarenakan adanya rilis data pmi manufaktur amerika serikat

Yang menunjukkan penurunan.
Akhirnya mensinyalir adanya aktivitas manufaktur yang juga sedikit terkontraksi.
Sehingga pada konklusinya sebenarnya.
Paling tidak diprediksikan pada pekan ini.
Bursa saham regional tidak perlu khawatir.
Terhadap stabilitas ekonomi nasional.
Namun tentunya harus waspada.
Terhadap dominasi sentimen global.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta.